Trans 7 bekerja sama dengan pihak Kelurahan Joglo Sabtu pagi menggelar kegiatan peduli.
Vaksinasi COVID-19 di SMPN 219 Joglo, Kembangan, Jakarta Barat. Vaksinasi tahap 2 ini ditargetkan
Kepada 300 warga di sekitar kantor stasiun transmisi Trans 7. Vaksin yang digunakan dalam
Program Trans 7 Peduli Vaksinasi COVID-19 kali ini adalah vaksin Sinovac. Kegiatan vaksin ini
Juga melayani untuk dosis tahap pertama. Dapat info dari tetangga sih, katanya di sini ada.
Ini Trans 7 melalui program Trans 7 Peduli Vaksinasi COVID-19 melaksanakan proses vaksinasi.
Dosis kedua bagi masyarakat di sekitar stasiun transmisi Joglo, tepatnya di Kelurahan Joglo.
Vaksinasi ini dilaksanakan di SMP 219 Jakarta.
Setelah vaksinasi, warga juga mendapatkan sembako berupa vitamin serta sebuah set top box.
TV digital untuk mendukung program digitalisasi pemerintah dari Trans 7. Rizal Tan, Jakarta.